Mama kenapa sih ngebela-belain sampai kayak gini? Bahkan waktu itu aja Papa udah pernah marah sama Mama. Dan Mama sekarang masih
Mama itu ke sini cuma mau memastikan.
Apakah ayahnya Amira itu memang masih hidup?
Enggak, aku yakin alasannya bukan cuma itu.
Jangan-jangan dulu hubungan mama dan ayahnya Amira memang sudah sangat jauh.
Makanya sampai sekarang pun Mama nggak bisa ngelupain ayahnya Amira.
Mungkin memang benar.
Aku adalah anak dari.
Dari hasil hubungan mereka.
Aku sekarang harus paksa mama untuk ngaku.
Enggak, aku nggak berani tanya ke mama.
Aku takut sekali akan jawabannya.
Kalau ternyata aku memang.
Memang anaknya.
Mama dan ayahnya Amira.
Mah, kita pulang aja yuk, Mah.
Takutnya nanti kalau papa ngeliat mama di sini, papa bisa marah sama mama.
Biarin Mama di sini dulu ya.
Mama masih mau menunggu di sini.
Kamu pulang duluan aja.
Yaudah, kalau gitu Zaira duluan ya, Ma.
Mas Wisnu, ngapain lagi sih ke sini?
Aku cuma pengen lihat Arman.
Mas, udah deh.
Gak usah ngeliat-ngeliat Arman lagi.
Yang ada bikin aku tambah pusing, tahu gak sih?
Mas, tahu nggak?
Setiap aku ketemu sama Mas.
Si Arman paksa aku untuk ngakuin kamu itu bapaknya atau bukan.
Udah sana Mas pergi.
Lagian Arman nggak ada.
Kalau ada yang lihat kita berdua di sini bisa berabe.
Udah sana pergi sana.
Nah, itu mobil Non Zahira udah ada.
Berarti si Arman juga udah pulang dong.
Masih mikirin mamanya Non?
Yuk kita susulin lagi ya.
Aku takut, Man.
Takut sama siapa?
Aku akan lindungin.
aku akan lindungi non
aku akan lindungi non
tadi kamu lihat sendiri kan man
Kan, Ma?
Mama ngotot pengen terus mencari ayahnya Amira.
Untuk melihat apa dia masih hidup atau enggak.
Kalau memang ayahnya Amira hanya bagian dari
Wajar nggak sih, Man, kalau Mama bersikap
Kayak gitu. Nggak.
Wajar kan?
Tadi.
Tadi aku udah mau nanya sama Mama.
Aku pengen tahu, Man, kenyataannya.
Tapi aku rasanya nggak sanggup kalau.
Kalau apa nanti yang dibilang sama mama nggak sesuai dengan apa yang aku inginkan.
Karena aku maunya jadi anaknya papa, Man.
Bukan anaknya orang lain, Man.
Sebelumnya kan pernah ada ribut-ribut seperti ini juga.
Tuan sendiri yang bilang dan yakin kalau Non adalah anaknya.
Ya Non pegang aja kata-kata Tuhan, Non.
Ya kalau Non mau.
Kalau Non cuma mau jadi anaknya tuan ya.
Ya Non harus.
Lu harus percaya.
Non jangan raguin lagi.
Aku tuh seharusnya percaya sama Papa.
Jangan sedih lagi ya, Non.
Loh, kok mereka nggak turun-turun sih?
Waduh, jangan-jangan si Arman lagi beraksi nih buat deketin Non Zahira.
Biar Non nggak sedih, kita.
Masih ingat nggak?
Kok Arman bisa melakukan gerakan tangan Amira dan Ihsan?
Ketawa lagi sih, Nun.
Udah ngapain sih?
Aku aja mau bikin aku jantungan, Bude.
Kamu yang bikin Bude jantungan.
Ngapain kamu nahan Non Zaira lama-lamaan di mobil?
Karin copot sekalian.
Budi, ini kepala Budi, Budi, Budi.
Ini copot ini. Udah.
Lepas, lepas, bahaya itu.
Ini lagi ngapain di sini?
Udah sana pergi sana. Hus, hus.
Kamu yang seharusnya pergi.
Ganggu orang lagi berduaan aja.
Udah sana pergi.
Mana pantas pembantu berduaan sama anak majikan? Hah?
Non Zaira itu pantasnya sama laki-laki yang sederajat.
Anak pengusaha juga, kalau perlu anak raja sekalian.
Bukan sama pembantu dekil kayak si Arman.
Juga wangi.
Surti, kamu itu gimana sih?
Jodoh itu di tangan Tuhan.
Mau anak majikan kek, mau anak pembantu kek.
Kalau yang di atas sudah nentuin, maka jadilah.
Lagian Arman itu pantas buat Zahira.
Apa? Arman ganteng, pintar, pendidikannya juga lumayan.
Jadi memang Arman pantas buat Zaira.
Aku masuk.
Dulu ya ke dalam.
Baru kali ini ada yang bilang aku cocok buat Non Zahira.
Padahal aku sendiri ngerasa itu nggak pantas.
Tapi kata-kata Pak Wisnu bikin aku ngerasa lebih percaya diri.
Kamu nggak boleh putus asa.
Dan kamu Arman, kan?
Kok namanya juga sama seperti anaknya Mas Wisnu?
Utari, kamu itu jangan ngawur.
Ngapain Bapak belain saya?
Bapak nggak ada hubungan apa-apa sama saya kan?
Kok kamu kurang ajar begini sih?
Kurang ajar apanya, Bude?
bapak ini kan gak ada hubungan apa apa sama saya
Ya.
Aku.
Aku masih nggak bisa mengerti kenapa Amira bisa melakukan tos itu.
Jangan-jangan selama ini aku salah.
Mungkin yang sebetulnya putriku adalah Amira, bukan Zahira.
Tapi kalau begitu, berarti orang yang bernama Wisnu membohongi aku.
Ibu, Amira minta maaf karena harus nemuin papanya Rizky sekali lagi, Bu.
Tapi Amira penasaran banget.
Waktu Amira lakuin tos itu ke dia, sepertinya dia sangat kaget, Bu.
Dia kayak tahu sesuatu yang besar.
Jangan-jangan dia baru sadar kalau Amira ini anaknya karena Amira bisa tos itu.
Ya Allah, aku benar-benar gak bisa berhenti berharap kalau dia memang ayah.
Masalah anak ini memang betul-betul rumit.
Siapa yang bisa aku percaya?
Gimana aku bisa membuktikan siapa anakku yang sebenarnya?
Sebaiknya aku temui Amira di rumahnya untuk cari tahu.
Jangan-jangan itu.
Amira.
Kalau begitu.
Amira.
Aku
Sampai jumpa.